Cerita pengalaman di Papua, cerita pengalaman di Maluku, sehingga cerita tentang hidup itu penuh dengan perjuangan.
Apakah membawa pesan juga dari Pak Prabowo gitu untuk Ibu?
Tidak ada. Jadi ini murni silaturahim dalam rangka Idul Fitri.
Saling maaf-memaafkan dan tidak ada hal-hal yang terkait dengan politik kekuasaan.
Tapi politik itu sebagai kehidupan, itu dibahas.
Ada jamuan khusus nggak Mas buat Pak Rosan tadi dari Ibu Mega gitu?
Ya semua sama, terakhir Ibu nawarin.
Kalau mau minum kopi, teh, akhirnya Mas Rosan lebih memilih teh.
Ada Mbak Puan juga dan juga Pak Arifin Tasrif, ya, Menteri SDM.
Ya, tentu saja pertemuan itu baik.
Silaturahim merupakan tradisi kita sebagai bangsa.
Timur. Dan kemudian tentu saja karena tidak ada persoalan secara pribadi.
Pada momentum yang tepat, ya, terutama nanti setelah sidang di Mahkamah Konstitusi.
Diambil suatu keputusan dan kita harapkan keputusan dari Hakim MK.
Betul-betul mengedepankan sikap kenegarawanan.
Sebagaimana yang ditulis oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Mas, ini Mas Ganjar kan di Sleman.
Tadi mengatakan bahwa dirinya akan menemui Ibu Mega gitu setelah momentum Lebaran ini.
Dia kalau di Jawa Tengah, nah ini ada informasi nggak Mas kapan ketemu Ibu Mega gitu?
Ya, secara periodik kan memang Ibu mengadakan pertemuan, ya termasuk dengan Pak Ganjar.
Dengan Pak Mahfud, dengan para ahli ekonomi untuk membahas berbagai situasi dan dinamika politik nasional.
Termasuk juga dengan tim hukum yang selama ini melakukan gugatan baik di Mahkamah Konstitusi.
TUN. Pertemuan-pertemuan itu dilakukan secara rutin juga dengan para pakar sejarah.
Itu juga Ibu mengadakan pertemuan.
Kalau habis ini sendiri ntar Bu Mega rencananya ada sowan lagi, Pak?
Ya, ini Ibu Mega sesuai dengan tradisi setiap Lebaran bertemu dengan kakak beliau, Mas Guntur Soekarno Putra.
Tadi nggak dalam sebaliknya juga Ibu Mega nggak menitipkan pesan ya Mas untuk mungkin dari
Pesan-pesan semangat perjuangan tadi ya ke Mas Rosan yang berasal dari pengalaman ibu.
Sehingga Mas Rosan mengatakan, aduh, pengalaman ibu ternyata sangat luar biasa, penuh semangat juang.
Tadi juga didampingi oleh Pak Abdullah Aswar Anas.
Jadi Anda bagi Ibu menerima Pak Rosan dalam satu meja tadi ada Pak Abdullah Azwar Anas.
Ada Mbak Puan, ada Pak Arifin Tasrif, dan kemudian saya.
Tapi sebenarnya tadi sedikit Mas jawab kalau untuk Mas.
Ya karena tadi pagi pas Mas Rosan datang kan ibu masih di dalam.
Nah, sehingga kemudian setelah semua tamu-tamu dan juga pada berdatangan siang hari.
Beberapa menteri, kemudian Mas Rosan datang kembali.
Jadi maksudnya memang dicarikan waktu khusus ya?
Karena tadi belum sempat salaman sama Ibu Mega. Ya.